Sementara itu, Gubernur Nusa Tenggara Barat Muhammad Zainul Majdi atau Tuan Guru Bajang mengaku mengambil risiko karena memutuskan mendukung Presiden Joko Widodo.
Meski demikian, TGB mengaku ingin menemui Ketua Umum Partai Demokrat untuk menyatakan pendapatnya, namun pertemuan tersebut belum tercapai.
Usai menjadi pembicara dalam ekonomi pasar Pancasila dan pemberdayaan ekonomi umat yang digelar Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia.
Zainul Majdi mengatakan sudah mempertimbangkan risiko atas keputusannya mendukung Presiden Joko Widodo dua periode.
Zainul mengatakan bahwa keputusannya merupakan aspirasi pribadi yang didasarkan pada perkembangan pembangunan selama 4 tahun Jokowi memimpin Indonesia.
Semua yang jangankan statement seperti ini kan, di dalam konteks saya ketika memimpin NTB pun, ketika saya merumuskan satu kebijakan, mengeksekusinya pasti ada pro kontra. Tetapi selama kita memutuskan sesuatu berdasarkan keyakinan kita, kan ada sistem nilai saya, kemudian ada objektivitas yang saya lihat, manfaat dan mudaratnya lebih besar seperti apa.
Kalau kita sudah putuskan sesuatu berdasarkan itu, ya kita harus siap saja terima apa pun resiko.